Informasi lain, pelaku pemerkosaan anak di Cianjur, Jawa Barat.
Nyaris diamuk warga saat ditangkap oleh polisi di rumahnya.
Saudara, sejumlah warga terlihat emosi saat pelaku pemerkosaan anak.
Ditangkap polisi di Kecamatan Bojong Picung, Cianjur, Jawa Barat.
Warga bahkan sempat merusak rumah dan sepeda motor pelaku.
Terbongkarnya kasus ini usai korban bercerita kepada orang tuanya.
Tak hanya satu, namun ada empat korban yang akhirnya melapor ke polisi.
Kini, pria 33 tahun ini harus mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Dan terancam pidana hukuman maksimal 15 tahun penjara.